Sudah lebih dari 8 bulan kita berjuang menghadapi pandemi COVID-19.
Segala daya dan upaya sudah dikerahkan supaya kita bisa pulih dan hidup normal lagi ya.
Dan masyarakat Indonesia saat ini ternyata cukup optimistis nih bahwa Indonesia khususnya dalam sistem ekonomi akan kembali pulih.
Nah, optimisme bangsa Indonesia pulih dari pandemi, kami hadirkan pemaparannya untuk Anda.
Kita buka data-datanya. Yang pertama ini dia, melansir data survei perusahaan konsultasi dan riset pasar multinasional atau Ipsos.
Kita lihat bagaimana sih optimisme warga terhadap pulihnya ekonomi.
Ini dia. Kita lihat ada sejumlah negara di sini, ada Indonesia, Malaysia, kemudian Filipina, ada Singapura, Thailand dan juga Vietnam.
Dalam survei ini, yang pertama kita ke Indonesia terlebih dahulu.
Nah, berikutnya kita lihat adalah Malaysia. Ini dia Malaysia tercatat.
Sangat optimis dan juga optimis terhadap pemulihan ekonomi di sana.
Kemudian Vietnam, kita lihat ini nyatanya cukup tinggi sekali.
Warganya sangat optimistis bahwa negara mereka akan mengalami pemulihan ekonomi dengan cepat.
Padahal kalau kita lihat Indonesia ya ada 600 ribu per 10.
Harusnya juga dibarengi dengan pengetatan protokol kesehatan ya.
Jadi kita bisa segera maju, bisa segera menormalkan kembali aktivitas-aktivitas ekonomi yang terjadi di Indonesia.
Oke, berikutnya kita lihat ini dia.
Yang kedua, kalau kita lihat tadi ya optimisme, ternyata warga plus 62 ini cukup percaya diri.
Sangat optimistis bahwa ekonomi Indonesia segera pulih, nggak apa-apa, optimistis dulu aja.
Tapi sejujurnya kalau ditanya apa sih yang bikin mereka optimis?
Bantuan pemerintah ternyata ini juga mendorong pemulihan ekonomi.
Jadi dalam laporan yang berjudul Living in Crisis, Mess Up and Moving Forward in Southeast Asia.
Bantuan pemerintah ternyata mengambil peran penting tumbuhnya optimisme warga.
Ada beberapa poin yang di-highlight dalam survei ini mendapatkan respon yang cukup positif.
Masyarakat. Salah satunya kita lihat warga menyambut dengan baik adanya program prakerja.
Yang diinisiasi oleh pemerintahan Presiden Joko Widodo ada sebanyak 30%.
Kemudian kalau kita lihat yang berikutnya ini dia.
Ada bantuan pemerintah terhadap dunia usaha lewat stimulus kalau ini ya.
Stimulus-stimulus yang diberikan selama ini ternyata memberikan respon 32%.
Dianggap bisa mendorong optimisme warga dalam menghadapi COVID-19 ini.
Berikutnya adalah 37%, apalagi kalau bukan BLT yang sangat dibutuhkan oleh masyarakat.
Jadi bantuan ini ternyata juga cukup mendongkrak, mendapatkan apresiasi dari masyarakat.
Dan yang sekarang jadi apa ya, perbincangan, jadi sorotan, jadi highlight adalah pengadaan vaksin.
yang dilakukan oleh pemerintah

yang dilakukan oleh pemerintah
yang dilakukan oleh pemerintah
Mengupayakan proses vaksinasi ini bisa segera dilakukan, bahkan Presiden Jokowi mengatakan.
Akhir tahun 2020 prosesnya harus sudah dilakukan ya.
Tapi nyatanya yang paling berpengaruh terhadap peningkatan optimisme warga terhadap pulihnya ekonomi.
Adalah bantuan pemerintah terhadap UMKM Indonesia.
Bahkan ini diapresiasi oleh warga sebanyak 53% dari total keseluruhan responden.
Oke, selanjutnya kita lihat yang ketiga.
Ini dia sejumlah harapan ya yang menjadi highlight dalam survei Ipsos.
Kalau tadi sudah ada optimismenya, ternyata masih ada harapan-harapan dari warga.
Supaya bisa lagi mendorong percepatan pemulihan ekonomi di Indonesia.
Apa saja sih harapannya?
Yang pertama kalau kita lihat di Indonesia, ini dia ada sekitar 60% responden.
Yang memberikan harapannya kepada pemerintah supaya fokus dalam penanganan COVID-19.
Jadi kalau dilihat di sini pendistribusian vaksin, kemudian pelaksanaan protokol kesehatan yang ketat.
Diharapkan bisa dilakukan terus oleh pemerintah.
Artinya kesehatan tetap jadi prioritas di atas segalanya.
Sedangkan ada 13% masyarakat Indonesia yang memilih untuk pemerintah.
Tetap memberikan perlindungan pekerjaan ya dari resiko PHK ataupun pengurangan gaji.
Dan ada 16% yang meminta pemerintah untuk meneruskan bantuan tunai.
Atau bantuan langsung tunai.
Dan 11% responden ini menjawab supaya harga barang di pasaran bisa dikendalikan.
Nah, kalau kita bandingkan dengan negara-negara lain, ada Malaysia, kemudian Filipina.
Ada Singapura, kemudian ada Thailand dan juga Vietnam ini.
Semua responden nampaknya hampir meminta pemerintahannya untuk terus meneruskan fokusnya.
Melindungi warga dari COVID-19.
Di Malaysia ada sekitar 48%, Filipina 53%.
Kemudian Singapura 37%, di Thailand 31%.
Dan di Vietnam angkanya sangat tinggi sekali, ada 61%.
Walaupun secara data Vietnam ini angkanya atau kasus terkonfirmasi COVID-19 di sana cukup rendah ya.
Dibandingkan negara-negara lainnya di Asia Tenggara.
Tapi kalau kita lihat di Singapura sekarang, ini ternyata angka terbesarnya ada di sini, 32%.
Meminta pemerintahnya untuk melindungi pekerjaan.
Jadi sedangkan di negara-negara lainnya hanya berkisar 20% saja ya rata-ratanya.
Pandemi jelas berdampak pada semua sektor, tinggal bagaimana sih kita memperkuat kemampuan diri.
Dan juga bertahan di tengah keterbatasan.
Merawat optimisme di tengah pandemi juga menjadi kunci agar kita semua bisa bangkit kembali.